Komisi C DPRD DKI Jakarta memberikan klarifikasi terkait anggaran 128,9 miliar untuk satu unit komputer yang masuk dalam RAPBD DKI Jakarta tahun anggaran 2020.
Mereka menegaskan bahwa hal tersebut tidak benar.
Anggaran sebesar 128,9 miliar rupiah untuk satu komputer dipertanyakan oleh anggota Komisi C dari fraksi PSI, Antoni Winsa Prabowo.
Dalam rapat Komisi C 5 Desember lalu. Sangat banyak sekali. Begitu juga dengan ibu-ibu juga banyak sekali. Jumat siang, sejumlah anggota Komisi C memberikan klarifikasi dalam konferensi pers yang digelar di gedung DPRD DKI Jakarta. Ada frame-nya banyak jenisnya. Ini semua disampaikan tadi.
Anggota yang hadir menyatakan bahwa pernyataan tersebut adalah keliru. Seperti ini ya, Bu Sila. Mungkin.
Andika, anggota Komisi C dari fraksi Gerindra mengatakan anggaran 128,9 miliar tersebut memang ada. Pak Andika, silakan. Di daerah saya tambahkan
Namun, anggaran tersebut bukan untuk satu unit komputer saja.
Melainkan untuk membeli sejumlah perangkat yang
Ditujukan untuk meningkatkan pendapatan asli daerah. Itu tagline-nya.
Terkait masalah pengadaan kebutuhan IT sebenarnya, yang mana kalau menurut pemberitaan bahwa itu satu komputer seharga 128,9 miliar.
Padahal di sini bukan satu, kuantitinya sangat banyak sekali.
Ditujukan dalam rangka peningkatan pendapatan daerah.
Yang kita tahu bersama bahwa kita mengalami defisit untuk tahun 2020 sehingga kita perlu melakukan terobosan-terobosan.
Agar pendapatan kita di tahun 2020 itu bisa kita.